Buat Jojo, tadi Jojo udah jawab, Oni itu dianggap karena bisa mengalahkan Axelsen yang selama 4 tahun ini atau dianggap tidak terkalahkan, itu membuka jalan Jojo untuk juara.
Oni juga merasa bahwa Jo bisa juara tuh karena gue juga loh.
Enggak lah, maksudnya dari perjalanan kita masing-masing sampai di final juga kita punya struggle-nya masing-masing gitu.
Maksudnya dari babak pertama sampai kita semifinal dan kita sampai di final ketemu, ya maksudnya lawan-lawan itu semua juga bagus-bagus juga gitu.
Bukan cuma saya menang lawan Axelsen, Jonathan juga sebelum-sebelumnya juga lawan rubber juga, ketemunya lawan-lawannya ketat juga.
Jadi ya itu tadi saya bilang kita sama-sama punya race-nya masing-masing. Saya sampai semifinal ketemu semifinal terakhir juga rubber lawan Prancis ya.
Jonathan juga sampai di 8 besar rubber, di semifinal juga rubber.
Ya apa ya, kita punya race-nya masing-masing lah jadinya.
Hanya Jojo dan Oni tahu lah, sadar ya bahwa sebenarnya dengan di All England ini you guys benar-benar dianggap ya udah nggak bakal juara gitu kan.
Orang underestimate, tidak ada ekspektasi, merasa itu ya.
Nah, kalau misalnya Anda punya kepercayaan diri bahwa ini.
Punya skill, semua lawan sama, meskipun itu seorang Axelsen atau nama-nama besar lainnya.
Kalau gitu prestasi untuk memenangkan All England Anda berdua saat ini kok baru sekarang?
Kenapa? Ada apa gerangan?
Ya, balik lagi sebenarnya setiap pertandingan memang nggak mudah gitu.
Jadi apalagi sekelas turnamen All England, turnamen tertua di dunia untuk bulu tangkis, pasti ada pressure-nya sendiri.
Ada ekspektasinya sendiri juga. Jadi memang nggak mudah untuk jalan itu.
Dan saya sama Ginting juga beberapa kali sudah ikut All England juga.
Ya, kenapa nggak muncul? Kenapa tidak menjadi juara waktu itu?

maksudnya dari persiapan dari latihan mungkin dari semua hal hal itu
Ya hal-hal kayak gitu kayaknya kita nggak bisa jawab juga sih jujur.
Maksudnya dari persiapan, dari latihan, mungkin dari semua segala.

Menurut Jojo sama Oni, ini menjadi tetap best performance sama dengan yang lain?
Atau memang dengan menjadi juara ini Anda merasa bahwa ya ini memang my best performance dan jadi juara?
Karena bisa aja kan sebenarnya.
Ya, kemarin-kemarin nggak juara ya karena memang performance-nya tidak bagus gitu.
Ya, kalau menurut saya, kalau dari performance ya, kita ngomong performance bukan soal hasil.
Sebenarnya sih sama, maksudnya nggak ada perbedaan sama sekali.
Performance ya, tapi yang kita rasain mungkin saya juga ngelihat beberapa matchnya Ginting.
Match saya juga. Waktu di All England kemarin mungkin kita dapat auranya untuk ya lebih apa ya, lebih termotivasi lah.
Termotivasi dalam arti pengen berjuang lebih mati-matian lagi dari biasanya gitu.
Jadi itu hal yang mungkin membedakan sedikit lah.
Tapi kalau dari keseluruhan untuk performance sih kita sepertinya nggak jauh berbeda dari pertandingan-pertandingan yang biasa.
Atau mungkin saya mencoba melihat hal lain, apakah ada dari sisi support yang berbeda?
Kalau secara skill performance Oni sama Jojo merasa sama.
Yang kemarin-kemarin juga my best performance.
Tapi kenapa sekarang juaranya? Kenapa enggak, kalau bicara soal best performance, kenapa enggak yang dari dulu?
Sekarang ada semacam sport science, ada tentang psikis, apa ada support yang berbeda kah?
Karena untuk menjelang Olimpiade juga kan dari PBSI membangun ada namanya tim ad hoc.
Tapi untuk ya road to Olimpiade gitu.
Jadi pertandingan-pertandingan dari mulai awal tahun ini ya sudah berjalan gitu.
Dan ya saya juga ingin berterima kasih juga kepada Ketua Tim Ad hoc Pak Fadil yang udah apa ya menyediakan lah.
Dari segi sport science, terus dari segi psikologi juga.
Itu hal yang nggak pernah kita pikirkan pengaruh, tapi sangat-sangat berpengaruh gitu.
Itu hal-hal yang mungkin Support. Hal kecil lah.
Karena skill kan misalnya itu memang bisa dilatih.
Tapi kan pasti harus ada support factor lainnya kan.
Dan itu tadi Oni sempat mengatakan kelihatannya kecil, tapi itu pengaruh yang luar biasa.
Ya, mungkin yang saya rasain pribadi karena maksudnya semenjak tim ad hoc ini udah dibentuk.
Saya sering apa namanya ya, kayak diskusi juga sama sport science, sama psikologinya juga segala macem.
Jadi ya psikologi itu kan apa ya, mempengaruhi mental juga lah.
Jadi dia ada input, kamu tuh orangnya gini, harus kayak gini.
Jadi kayak yang sebelumnya kita nggak pernah pikir, gua tuh gini.
Oh, gue tuh gini, jadi ada solusinya kayak gimana.
Misalnya di dalam lapangan kita udah leading, terus musuh mau nyusul segala macam, pasti ada.
Nah itu sama psikolog jangan ada pikiran gitu timbul gitu.
Meskipun ada timbul, tapi kita yang harus patahin sama pikiran positifnya.
Itu maksudnya, itu kan hal kecil kan, maksudnya kayak sepersekian detik.
Harus diputusin, harus kita bener-bener mantepin di saat.
Harus punya caranya, tahu ya harus kenal dirinya sendiri dulu gitu.
Baru kita tahu solusinya mesti apa.
Untuk orang yang berbeda. Ya kayak saya sama Jonathan pasti apa ininya beda, masalahnya beda, sama solusinya juga pasti beda. Penanganannya juga beda.
Itu yang membentuk Anda, kalian berdua tidak saja menjadi atlet dengan skill yang harus terus dilatih tentu ya.
Tapi ada support system yang juga bisa memaksimalkan skill itu saat di lapangan.
Ondine dianggap bahwa ya bisa mengalahkan Axelsen yang membuat jadi ada All Indonesian Final dan mengantarkan sahabatmu menjadi juara.
Oni merasa nggak waktu itu dianggap bahwa juri kayaknya berpihak pada Oni?
Karena ada foto dari Yves Lacroix itu bolanya nyangkut di net, tapi jurinya bilang enggak.
Karena kadang momen-momen gitu juga.
Ya nggak tahu maksudnya itu foul kah atau apa, kita juga nggak tahu karena kadang kalau di posisinya Asasson juga mungkin kita sama ngerasain itu foul.
Tapi kalau di posisi kita, kita nggak tahu apa-apa karena kan keputusan dari wasit kan.
Cuman kalau dari saya pribadi sih, saya nggak ngerasa ada nyentuh net sedikit pun, karena kan berasa gitu kalau kita mukul net segala macam.
Flashback juga waktu itu Hong Kong kayak lu juga pernah.
Jadi memang mungkin udah jalannya juga karena kan wasit juga mesti mutusin langsung itu foul atau gimana gitu kan.
Jadi ya mungkin ya udah.
Jadi pernah juga ya mengalami merasa ada keberpihakan wasit?
Keputusan wasit Saat itu aja sih. Saat itu aja. Ya. Iya.
Jadi kalau Jojo menang dari kamu, ada keberpihakan wasit nggak menang?